Anda menyaksikan program Pulang Kampung 2016, saya Amelia Yahya. Ya,
Pemirsa, menjelang Idul Fitri yang sudah di depan mata, volume kendaraan di jalur selatan maupun di jalur utara Pulau Jawa semakin meningkat.
Sudah ada rekan-rekan saya yang siap dengan laporannya.
Ada Putih Nurul di Brebes dan ada di kawasan Cagak Nagreg ada Dinda Tahir.
Kita ke Dinda terlebih dahulu. Dinda, silakan dengan laporannya.
Baik Amelia, hari ini cuaca di sini terpantau sangat cerah.
Sangat baik bagi Anda yang ingin melintasi jalur selatan menuju ke kampung halaman Anda.
Dan situasi arus lalu lintas di ruas jalan ini masih terpantau ramai, cenderung padat.
Berdasarkan data yang kami dapatkan dari pos polisi, terdapat lebih dari 116.000 kendaraan yang melintasi Cagak Nagreg pada tanggal 3 Juli kemarin.
Dan kendaraan yang mendominasi adalah kendaraan roda 2.
Dan kerap kali mereka membawa barang bawaan yang banyak dan juga anak kecil.
Diimbau bagi Anda para pemudik yang mengendarai sepeda motor.
Untuk berhati-hati, beristirahatlah jika merasa lelah, prioritaskan anak Anda dan jangan membawa barang bawaan yang terlalu banyak.
Untuk mengantisipasi terjadinya kelonjakan arus lalu lintas di Cagak Nagreg,
Pihak kepolisian lalu lintas memberlakukan sistem buka tutup yang bersifat situasional.
Jika terjadi kepadatan dari arah Nagreg menuju ke Tasikmalaya,
Kendaraan akan dialihkan menuju ke Kadungora Garut.
Namun arus lalu lintas yang membuka tutup ini dinilai tidak begitu efektif.
Karena ada beberapa titik kemacetan juga di Kadungora.
Salah satunya adalah rel kereta api.
Dalam sehari terdapat 35 kereta yang melintas dan membutuhkan durasi sekitar 2 menit untuk satu kereta melintas.
Meskipun sebentar, durasi ini cukup untuk membuat antrian yang cukup panjang, yaitu sepanjang 4 km di sepanjang jalur.
Ya, untuk mengantisipasi arus lalu lintas terjadi kepadatan di jalur ini juga,
Pihak kepolisian akan memberlakukan sistem satu arah yang memprioritaskan kendaraan.
Dari arah Cagak Nagreg menuju ke Garut dan juga Tasikmalaya.
Dida, terima kasih sekali.
Sekarang kita ke Brebes Timur.
Ada Putih Nurul.
Putri, bagaimana situasi lalu lintas di sana?
2 hari sebelum Lebaran, arus lalu lintas di pertigaan exit tol Brebes Timur terpantau padat.
Namun kepadatan sudah berkurang dibandingkan dengan sebelumnya.
Terjadi antrian kendaraan sepanjang 5,5 km mulai dari pintu tol exit Brebes Timur.
Dan puncak arus mudik sudah terjadi pada malam.
Hingga pagi hari tadi.
Sehingga pihak kepolisian memberlakukan sistem kontraflow dengan memakan 4 lajur.
Artinya dua lajur dari arah Jawa Tengah menuju ke Jawa Barat harus ditutup sementara.
Dan sejak pagi hari tadi sudah dibuka 3 lajur untuk kontraflow.
Sehingga arus lalu lintas dari Jawa Tengah menuju ke Jawa Barat sudah bisa dilakukan lagi.
Sementara untuk jalur non-tol dari arah Jawa Barat menuju ke Jawa Tengah,
Arus lalu lintas terpantau padat.
Terjadi antrian kendaraan hingga mencapai kawasan Bulakamba.
Kondisi ini juga diperparah dengan adanya pasar tumpah Bulakamba.
Yang mengakibatkan antrian kendaraan semakin panjang akibat aktivitas pasar.
Kemacetan juga terjadi karena adanya antrian kendaraan yang memasuki SPBU.
Ini karena keterbatasan bahan bakar yang hanya tersedia di beberapa SPBU saja.
Sehingga para pemudik hanya terpusat pada SPBU. Kemudian.

di kawasan ini merupakan antrian kendaraan yang lebih panjang

Sehingga penumpukan kerap terjadi di jalur ini.
Namun pihak kepolisian hingga saat ini masih terus melakukan antisipasi untuk mengurai kemacetan dengan memberlakukan sistem buka tutup jalan dengan perbandingan 2 berbanding 1 dan terus melakukan kontraflow hingga nantinya arus lalu lintas sudah kembali menurun.
Demikian laporan dari kami, kembali ke studio Amelia.
Putih dan Dida, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Dan demikian program Pulang Kampung 2016 kali ini. Simak terus informasi seputar mudik di program Pulang Kampung Trans TV.